Bayiku berhenti menangis.
Berarti Kak Raina sama Mama berhasil menidurkan dia.
Walaupun ibunya nggak ada.
Ketika dia bertemu sama orang yang dia cintai.
Dia malah semakin menderita.
Bahkan dia sekarang kehilangan anak-anaknya.
Udah gak apa-apa.
Ini semua untuk kebaikan Bella, Ma.
Iko yakin itu.
Ya, dan gimana pun juga sekarang Bella.
Sudah menjadi istri dari Pak Reno.
Bukan istri Afif lagi.
Ma, lebih baik sekarang kita pulang ya.
Kami permisi. Assalamualaikum. Sylvia, saya pulang dulu ya. Rena. Waalaikumsalam. Gavin, kamu mau ke mana? Ma.
Mau keluar dari rumah ini. Aku udah gak tahan dengan semua.
Tolong, Afif baru aja pulang.
Sekarang kamu jangan pergi, jangan tinggalkan Mama.
Mama ingin semuanya kumpul semuanya di sini.
Gavin ini adik kamu. Ampuni dia.
Dia sekarang udah sadar, udah gak jahat lagi.
Dia sudah mengakui semua kesalahannya.
Ternyata keadaan di sini begitu kacau.
Mungkin untuk sementara biarkan saja dia di sini.
Sekarang aku harus pergi.
Afif, kamu harus percaya sama aku.
Aku cuma satu-satunya orang yang percaya kamu masih hidup.
Aku udah kasih tahu ke semuanya.
Tapi gak ada satupun orang yang percaya sama aku, Afif.
Aku harus ketemu sama mereka. Bella, Bella. Bella, kamu.
Pasti baik-baik aja. Enggak, anak aku gak baik-baik aja. Aku harus ketemu sama mereka. Mereka itu butuh
Makan, butuh menyusui. Aku ibunya, aku harus ketemu sama mereka. Aku harus ketemu. Bella, dengerin aku. Di sana.
Ada Mama Sylvia, ada Raina. Mereka pasti jagain anak-anak. Aku nggak peduli, Reno. Aku itu ibunya.
Aku gak bisa hidup lama-lama tanpa mereka. Aku harus ke sana sekarang. Aku mau siap-siap.
Cup, cup. Iya, nak, udah. Berhenti nangis ya, nak ya. Papa ada di sini ya, nak. Udah, udah. Anak papa yang paling
Ganteng. Afif, sini. Biar Mama gendong. Iya, Ma. Sama nenek ya.
Afif, anak kamu tuh lapar.
Dia butuh susu. Afif, kamu nggak bisa dong seperti ini. Memisahkan anak dari ibunya.
Lagi pula kamu kan gak mungkin bisa ngurus ini sendirian. Kasian kan nih anak.
Afif itu selalu aja keras kepala.
Kasian kan nih anak, Bella pasti kangen sama anaknya.
Makanya anaknya jadi begini.
Kasian ya.
Stop sini, stop, stop.
Ini apa, makasih.
Tiara, sebentar Mama datang.
Bella, untung kamu datang sayang. Nangis terus nih.
Bayiku berhenti menangis.
Berarti Kak Raina sama Mama berhasil menidurkan dia.
Walaupun ibunya nggak ada.
Dia kan di sini baik-baik aja.
Aja.
Ngapain dia?
Ke sini.
Aku cuma kasih susu aja ke anak aku.
Afif, kasih waktu sebentar.
Gak lama kok. Bella cuma mau nyusuin anaknya, kasihan.
Kamu kan gak tahu, anaknya tuh lahirannya prematur, jadi perlu ASI.
Kasih waktu sebentar aja ya.
Sebaiknya kamu keluar.
Pergi dari sini.
Hah? Kasian kan?
Alah, cuma kasih susu botol doang.
Jangan dong, Afif. Afif.
Afif, aku mohon, aku pengen deket sama anak aku.
aku minta kamu sekarang
Afif, Afif, tolong jangan jauhi anak aku, Afif.
Afif, Afif, tolong jangan jauhi aku sama anak aku, Afif.
Lepasin aku, Afif, lepasin!
Bawa istri kamu pergi dari sini.
Suruh urus anak kamu.
Gak usah urus anak aku.
Afif, aku mohon jangan jauhi mereka sama
Aku, Afif. Mereka itu anak-anak aku.
Afif, istriku nggak akan datang ke sini lagi kalau cuma untuk kamu hina-hina.
Kalaupun memang anakmu membutuhkan ibunya, silakan datang ke rumahku.
Aku akan sambut kamu dengan baik.
Iko, Mama itu khawatir sekali sama Bella.
Kamu tahu sendiri kan?
Afif sekarang kembali di saat Bella sama Reno sudah menikah.
Kenapa semua jadi kacau kayak gini?
Ini.